Polisi mengungkap kasus pembunuhan Dewi Yati warga Jalan Cagak, Subang.
Pelaku adalah suaminya sendiri yang menganiaya korban hingga tewas.
Sementara tiga pemuda Ciamis diringkus karena kedapatan membawa sabu.
Berikut Kilas Kriminal selengkapnya.
Petugas Polres Subang dan Polsek Jalan Cagak mengungkap kematian kasus Dewi Yati.
Warga Desa Kumpai, Kecamatan Jalan Cagak, Subang.
Setelah memeriksa TKP dan saksi-saksi.
Polisi menetapkan suami korban, Asep Sepiana.
Sebagai tersangka penganiayaan dan pembunuhan Dewi Yati.
Sebelumnya, Asep sempat melaporkan kematian Dewi ke polisi.
Namun polisi curiga lantaran mulut korban berbusa dan mengeluarkan darah.
Dari hasil otopsi, korban diperiksa meninggal karena kehabisan nafas dan banyak luka.
Motif pelaku adalah kesal karena keinginannya untuk berhubungan intim ditolak.
Dan mereka masih dalam proses cerai.
Tiga pemuda asal Bandung.
Sirojul Muhdi, Roni Ahmad, dan Asep Kurniawan.
Ditangkap petugas Satres Narkoba Polres Ciamis saat menumpang sebuah angkutan kota.
Ketiga pemuda yang tengah berlibur ini.
Kedapatan membawa 0,68 gram narkoba jenis sabu.
Ketiganya berpatungan untuk membeli sabu.
Dari salah seorang bandar yang masih diburu polisi.
Petugas gabungan Polda DIY dan Polresta Bogor Kota.
Meringkus dua pemuda terduga pembakaran pos polisi.
Dalam aksi Hari Buruh Internasional di Yogyakarta.
Ha dan DI sudah sepekan lamanya melarikan diri.
Dan baru 2 hari berada di Bogor saat ditangkap polisi.
Keduanya juga diduga kuat merupakan pelaku ancaman teror.
Terhadap Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10. Tim Liputan, Transmedia.